Anak buah kapal nelayan Bunga Hati 2 yang tenggelam di perairan Indramayu.
Akibat kapal yang mereka tumpangi terbalik diterjang ombak sudah berhasil diselamatkan.
Ke-13 nelayan sempat terekam kamera saat dievakuasi ke kapal mini tanker Bahari Maju 2.
Kini para nelayan sudah berada di Pelabuhan Sampit, Kalimantan Tengah dalam kondisi selamat.
Seperti inilah detik-detik proses evakuasi terhadap ke-13 anak buah kapal Bunga Hati 2.
Di perairan Indramayu, Jawa Barat.
Ke-13 ABK ini berhasil dievakuasi oleh kapal mini tanker Bahari 2.
Yang tengah melintas di perairan Indramayu pada Jumat pagi lalu.
Mereka berhasil dievakuasi 3 jam setelah mengapung di tengah laut.
Setelah kapal mereka terbalik diterjang ombak.
Mereka sempat bermalam bersama di kapal Bahari 2 di tengah laut.
Dan cuaca buruk mengakibatkan sulitnya komunikasi untuk memberikan informasi terhadap penyelamatan ini.
Setelah kami menerima informasi dari
Bandar Pelabuhan Sampit bahwa seluruh ABK dari kecelakaan kapal.
Yang terjadi di perairan Indramayu ini telah berhasil dievakuasi dengan keadaan selamat ya di Pelabuhan Sampit.